Kepolisian Denpasar, Bali telah menetapkan 6 orang tersangka.
Kasus pengeroyokan dan penusukan anggota TNI di Nusa Dua, Bali.
Diketahui pelaku penusukan yang merupakan anak di bawah umur ini.
Ternyata juga anak dari salah satu anggota DPRD Provinsi Bali.
Dari pemeriksaan terhadap 11 orang saksi,
Di antaranya ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus pengeroyokan dan penusukan.
Pelaku penusukan berinisial DKA yang berusia 16 tahun.
Merupakan anak salah satu anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Bali.
Meski salah satu tersangka merupakan anak anggota dewan,
Pihak kepolisian mengaku tetap akan memproses sesuai hukum yang berlaku.
Tanpa ada keistimewaan maupun perbedaan perlakuan.
Yang anggota dewan. Ya, itu udah pasti itu. Itu benar apa ke anak anggota dewan dan pelaku? Iya, anggota dewan. Yang pelaku yang menusuk itu.
Ya, udah pasti.
Terus proses selanjutnya seperti apa?
Ya kita lanjutkan.
Karena ini anak berarti 15 hari penanganannya dan diperpanjang nanti ya.
Sebelumnya seorang anggota TNI tewas setelah menjadi korban pengeroyokan dan penusukan.
Yang diduga dilakukan oleh kelompok geng motor pada Minggu dini hari.
Insiden itu bermula saat korban dan kelompok pelaku terlibat salip-salipan di jalan raya.
Petugas kepolisian dan anggota Denpom Udayana.
Langsung melakukan olah tempat kejadian perkara kasus pengeroyokan dan penusukan.
Yang mengakibatkan seorang anggota.
TNI bernama Prada Yanuar Setiawan tewas.
Dari hasil pemeriksaan sejumlah saksi,
Diketahui korban bersama temannya tengah melintas di Jalan Bypass Ngurah Rai Nusa.
Saat itu sempat terjadi salip menyalip antara kendaraan korban dengan kelompok pelaku yang diduga geng motor.
Tak berhenti di sana, kedua kelompok ini kemudian terlibat aksi perkelahian.
Karena kalah jumlah, korban kemudian dikeroyok dan ditusuk pada bagian dada.
Sebelumnya, korban dilaporkan tengah menjalani libur pendidikan.
Saya berduka.
Cita atas terjadinya korban penusukan terhadap salah satu anggota kami.
Jadi peristiwa ini diawali dengan terjadinya kesalahpahaman.
Anggota kami sedang melaksanakan izin berlibur.
Jadi antara anggota kami dengan oknum pelaku itu terjadi keributan.
Kemudian terjadi pengeroyokan.
Sehingga anggota.
Kami korban.
Masukan saat.
Ini jenazahnya sedang.
Sudah berada di Rumah Sakit Umum Sanglah, Denpasar.